Tenang, tenang. Doraemon punya sesuatu nih buat kalian.
Strawberry, mangga, apel.
Ini di perpustakaan.
Jangan pada berisik.
Udah, kalian baca yang benar.
Ustazah tinggal sebentar ya.
Mana ya?
Ratu.
Buka puasanya masih lama.
Si Utami ini udah lapar.
Ini udah keroncongan.
Doraemon kamu tuh.
Di waktu yang sangat.
Yang bisa membantu?
Dengan bantuan kantong ajaib.
Inces Lia mau waktu itu menjadi cepat.
Jadi sekarang kan jam 1.
Nah, ubah waktu itu menjadi jam 6.
Jadi bisa buka puasa.
Ini gunanya untuk mempercepat waktu.
Jam dinding di belakang kalian akan cepat.
jam enam tapi masih terang ya

incis lia gimana sih
Ini mah namanya cuma bisa nyebutin.
Kalau masalah nyepetin jaring.
Aduh, gimana sih?
Bahwa kita bertiga itu.
Ke tempat yang lebih adem.
Jadi tenggorokan kita nggak kering.
Doraemon punya sesuatu nih buat kalian.
Punya sesuatu nih buat kalian.
Pintu ajaib.
wih itu ajaib
Duluan ya.
Yaudah, abis Inces Najwa.
Icus dulu ya.
Indah banget di sini.
Udahin ya. Buruan. Iya.
Pemandangannya indah banget.
Bagus banget pemandangannya.
Enak banget ya suasananya.
Indah banget ya di sini.
Iya ya, bagus banget.
Sekarang karena tugas Doraemon sudah selesai.
Doraemon mau pamit pergi dulu ya.
Kalian baik-baik ya di sini.
Pamit dulu ya.
Eh, kita ke sana yuk.
Kok di sini malah jadi dingin begini ya?
Kalau kayak gini sini namanya keademan.
Aduh, kita kan nggak bisa di tempat yang terlalu dingin.
Kalian denger gak?
Itu suara apa?
Makanan di sini. Terus.
Gimana?
Ini.

Eh, kalian itu ya.
Kalian tidak boleh mengganggu konsentrasi kami.
Untung aja kita gak kedinginan lagi.
Untung aja Doraemonnya cuma ada di hayalan kita.
Itu maaf, Butet.
Oh, jadi di bukumu itu ada Doraemon ya, Amalia?
Coba aku tengok.
Ini aku cari ya, mana?
Ini buktinya loh, ini.
Ini kan bulan puasa, ya Allah, Butet, Amalia.
Ini kenapa buku-bukunya bisa semuanya pada jatuh?
Ustadz, jadi itu salahnya si Amalia.
Iya, jadi si Amalia itu mengganggu konsentrasi kami.
Dan di dalam buku yang dia baca itu, Ustadz.
Ada buku Dora.
Ini buktinya nih.
Ya udah, sekarang Ustadz minta sama kalian ya.
Kalian bereskan kembali buku-buku yang sudah jatuh.
Bangku bangkunya kalian dirikan lagi ya.
Abis ini kalian siap siap untuk sholat duha.
Nah, habis sholat duha kalian dibebas kegiatannya.
Iya.
Aduh, tolong. Kalian dengar ya.
Bereskan buku-buku yang ada di sini.
Nah, itu dia.
Ya.
Bener apa yang dibilang Butet.
Kan tadi Ustadz udah ngomong ya.
Terus kalian sholat duha.
Baru dibebas kegiatannya.
Kalian mau ke mana?
Kalian juga ikut beresin.